Selasa 13 Juli menjadi hari yang bersejarah bagi para perwira muda TNI.
Hari itu mereka resmi lulus dari pendidikan dan bertugas sebagai perwira TNI.
Namun bagi Letda Laut Always Giving Hamonangan Tiris, hari itu menjadi sangat spesial.
Ya, selain berhasil lulus dari Akademi Angkatan Laut, ia juga mendapat predikat lulusan terbaik.
Ia pun berhak mendapatkan trofi Adi Makayasa.
Letda Laut Always Giving adalah potret kegigihan dan perjuangan seorang pemuda untuk menjadi anggota TNI.
Ia berasal dari keluarga sangat sederhana.
Ayahnya hanyalah seorang juru parkir di Jayapura, Papua.
Selain itu, ia pun berasal dari suku Papua yang kadang dipandang sebelah mata.
Bagi Letda Always, keluarga adalah
Motivasi utamanya untuk terus berjuang.
Kesuksesannya menjadi juara di Akademi Angkatan Laut, ia persembahkan kepada keluarga tercinta.
Untuk keluarga sih saya harapkan dapat membantu keluarga dalam hal ini.
Kan saya masih punya dua orang adik.
Mungkin dengan adanya saya dan juga kakak-kakak saya, mungkin lebih meringankan beban orang tua.
Sehingga orang tua saya bisa lebih tenang.
Kesuksesan anak tentu menjadi kebanggaan tersendiri bagi orang tua.
tak terkejut tapi masih ada yang berharga
dan juga saya berharga

Meski tak mampu memberikan banyak materi.
Ia selalu berupaya menanamkan nilai dan prinsip hidup yang kuat pada keluarganya.
Pesan khusus Bapak kepada kedua anak kekasih.
Supaya kelak bisa menjadi prajurit-prajurit yang baik bagi bangsa dan negara.
Jangan nekok-nekok kiri kanan jalan.
Sesuai apa yang sudah dimandatkan oleh bangsa dan negara.
Itu pesan Bapak kepada mereka.
Dan kalau sudah di atas, jangan lupa lihat ke bawah.
Supaya menjadi pimpinan yang bijak.
Berhasil meraih predikat lulusan terbaik dari Akademi Angkatan.
Laut tentu bukanlah akhir dari pertarungan hidup bagi Letda Laut Always Giving.
Jalan pengabdiannya justru baru saja dimulai.
Tapi kisahnya bisa menginspirasi pemuda Indonesia lainnya untuk tidak pantang menyerah.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.